Aduh, apalagi sih netizen, ampun deh.
TBL, TBL, TBL.
Takut banget loh.
Netizen plus 62 ini emang ya.
Gak heran banyak isu menjadi bombastis.
Berkat kekuatan warganet tanah air.
Bahkan isu dunia juga datang dari kita.
Bagaimana tidak, pengguna medsos di Indonesia
Meningkat drastis selama
Pada demen cuat-cuit ya sejak pandemi.
Google mencatat sejumlah kata kunci.
Yang paling banyak dicari di tahun 2021.
Yakni terkait kesehatan.
Banyak yang mencari apa itu komorbid dan disleksia.
Namun tak sedikit pula yang mencari kata kunci.
Bahasa gaul yang viral seperti.
Gelai, ikoy-ikoyan, dan meletre.
Lantaran Olimpiade Tokyo digelar.
Dan Indonesia menjadi juara badminton.
Oleh Greysia Polii dan Aprianti Rahayu.
Aset digital kripto turut meramaikan.
lini masa twitter sepanjang dua ribu dua puluh satu
Jadi mereka tidak hanya ikut di satu platform.
Tapi banyak di platform yang lain.
Ada di Twitter, ada di IG, di Facebook, dan
Kemudian sekarang ada TikTok juga.
Itu menyebabkan
penyebaran informasi.
Dari satu platform yang lain itu dengan sangat mudah.
Sementara CNN Indonesia mengkurasi sejumlah topik hangat selama 2000.
Menjadikan Clubhouse sempat booming di awal tahun.
Isu karantina kesehatan yang menyangkut.
Selebgram Rachel Vennya ternyata cukup menyita perhatian loh.
Ketika ada sesuatu yang sifatnya kontroversial.
Mudah sekali akan menyebar di kalangan mereka.
Contoh juga terkait dengan Rachel Vennya seperti ini.
Kenapa ini menjadi sangat viral? Karena
Ya tahu sendiri kita lagi.
Biasanya sesuatu viral itu karena ada event.
Event besar yang terkait selama ini.
Itu adalah COVID-19 ya.
Kita harus sama-sama lagi harus.
Di karantina misalnya habis dari luar negeri.
Kita concern dengan penyebaran virus.
Ketika ada yang melanggar misalnya gitu.
Dan kemudian ini adalah salah satu tokoh di media sosial.
Jadi pasti akan rame.
Tahun ini warganet Indonesia mendapat gelar dari Microsoft. Yeay!
Tapi sebagai warganet paling tidak sopan se Asia Tenggara.
Aduh, perlu bangga gak ya? Ke.
Karakter semacam itu, ngebully rame-rame, bersama-sama.
Itu karena lebih ke literasi.
Membaca dulu apa isunya.
Betul nggak harus dibully kayak gitu.
Dan serba ikut-ikutan kalau saya lihat ya misalnya.
Lagi-lagi literasi digital.
Daripada gercep jempol tapi anfaedah.
Cus angkat jempolnya aja.
Tapi dibawa goyang.
Roni Satria, Fadli Julian, Jakarta.